Kamu gak apa-apa kan sekarang?
Udah lumayan.
Afif, cariin rujak ulek ya buat Cynthia.
Aduh, Ma, kenapa sih harus Afif yang nyari?
Suruh aja yang lain.
Lagian Afif juga nggak tahu di mana orang jualan apa tadi rujak ulet gitu.
Nggak tahu, nggak tahu. Suruh aja yang lain.
Aku kan udah bilang sama kamu.
Ini surprise buat kamu.
Pokoknya tunggu aja, bentar lagi aku jalan ya.
Gue taruh di belakang.
oh udah taro di belakang
Oke, gue jalan ya.
Setelah apa yang kamu lakuin, kamu masih berani munculin muka kamu di sini.
Saya akan pindah ke mana pun pekerjaan membawa saya, Mas.
Lo bajingan tau gak?
Saya minta maaf kalau bikin kesal.
Saya nggak mau cari ribut di sini.
Kamu ini apa-apaan sih?
Kalau dilihat orang gimana? Kamu tuh bisa malu tau gak?
Kamu gak usah ikut campur.
Ini urusan aku.
Sebenarnya ada apa sih? Hah?
Aku gak pernah lihat kamu seemosi ini.
Kamu mau tahu ada apa?
Kamu tidak tahu, Bella.
Dia laki-laki bejat.
Dia menjebak perempuan muda dari keluarga kaya untuk dimanfaatkan.
Memang itu terjadi sama teman kamu?
Tahun yang lalu.
Adikku menjalin hubungan dengan dia.
Semua keluargaku menentang hubungan itu.
Adikku termakan bujuk rayunya.
Dia kawin lari dengan laki-laki itu.
Gak lama setelah itu.
Kamu tahu apa, Bella?
Aku mendengar kabar kematian adikku.
Yang jelas, laki-laki bajingan itu yang membawa lari adikku.
Dia yang menyebabkan kematian adikku.
Dia yang harus bertanggung jawab atas semua ini.
Bella, aku gak mungkin bisa maafin dia.
Kamu kenapa harus ikut campur? Kamu kenapa harus ikut campur?
Kok belum nyampe juga?
Tadi kamu bilang 15 menit nyampe. Kok lama banget nyampenya?
Tadi kamu kenapa, ada masalah?
Radit, kalau ada masalah cerita aja sama aku.
Hey.
Radit, kamu kenapa sih?
Please cerita sama aku.
Tadi waktu aku keluar hotel, aku nggak sengaja ketemu sama mantan kakak ipar aku.
Begitu dia lihat aku, dia langsung ngamuk-ngamuk, dia marah-marah.
Dia nyerang aku. Dan dia masih nuduh aku sebagai penyebab kematian adiknya. Kamu yang sabar ya. Kita nggak bisa ngatur cara
Udah kamu gak usah sedih lagi.
Di saat seperti ini aku masih ada teman seperti kamu.
Makanan telah datang. Maaf ya.
Iya. Tante mau yang mana ya?
Kamu memang mantu yang
Sangat spesial dan sempurna.
Gimana, pada suka sama makanannya?
Mama mau kasih tahu.
Cynthia spesial banget berjam-jam di dapur.
Masakin makanan kesukaannya Afif.
Luar biasa ya.
Sampai-sampai gak pedulin sama omongan aku dan mamanya.
afif kamu mau nambah satenya lagi gak
Ternyata dia asik ngeliatin foto perempuan itu sama bayinya.
Aku nggak boleh marah di depan dia.
Bisa-bisa dia makin menjauh.
Afif, kamu jangan main handphone terus dong.
Makan dulu.
Dari tadi ditanya gimana sih?
Kamu tuh harusnya bersyukur dong.
Punya istri seperti Cynthia.
Dia tuh perhatian banget sama kamu.
Gimana sih kamu kasih senang dikit dong.
Iya, enak, Ma.
Udahlah, Tante.
Jangan maksa Afif untuk menghargai apa yang aku lakuin.
Kalau emang Afif mau memuji aku.
Ya itu harus dari dasar hatinya.
Jangan Tante paksa.
Mama sudah masakin makanan kesukaan Afif.
Yang masak bukan mama.
Kamu dari tadi ngelamun terus sih, gak fokus.
Kamu benar-benar keterlaluan.
Apa sih mama marah-marah?
Kan Afif udah bilang.
Masakannya enak, enak, enak, enak, enak banget.
Terserah yang mau masak Mama atau Cynthia terserah.
Kalau selama ini cara yang aku pakai gagal,
Aku akan pakai taktik lain untuk mendapatkan semua simpati mereka.
Cara ini pasti bisa bikin Afif jadi memperhatikan aku.
Mual banget ya?
Iya, Tante, aku juga gak tahu kenapa nih kok mual banget.
Pusing atau gimana?
Mual banget, Tante.
Aduh, biasalah kalau perempuan lagi ngidam tuh begitu mual-mual.
Yang penting kamu gak apa-apa kan?
Tapi kayaknya kalau makan rujak ulek bakal lebih mendingan ya, Tante.
Ya udah, Tante suruh Neneng beli rujak ulek ya.
Tante, jangan Neneng dong yang disuruh.
Bukannya aku maksudnya buat ngerepotin tante.
Tapi ini kemauan bayi yang ada di perut aku.
Oh yaudah, Tante suruh Afif ya. Yuk.
Tapi kamu gak apa-apa kan sekarang?
Udah nggak, udah lumayan. Ya.
Afif, cariin rujak ulek ya buat Cynthia.
Aduh, Ma, kenapa sih harus Afif yang nyari?
Suruh aja yang lain.
Lagian Afif juga nggak tahu di mana orang jualan apa tadi rujak ulet gitu.
Nggak tahu, nggak tahu. Suruh aja yang lain.
Walaupun papa kamu gak pernah menghargai kamu.
Kalau kamu udah lahir,
Kamu ini bagaimana sih?
Tega banget sama Cynthia.
Apa-apaan sih? Punya perasaan gak?
Mama tidak mengajarkan kamu seperti ini loh.